Hadirnya pandemi di tengah kehidupan kita sejak 3 tahun terakhir telah mengubah banyak hal, Sobat Rupiah.
Satu yang paling mendasar adalah perubahan cara berinteraksi melalui gawai atau tanpa tatap muka.
Tak hanya itu, aktivitas harian yang cenderung meningkat dari tahun ke tahun menuntut masyarakat untuk beradaptasi dengan